Sisil supaya milih antara lo dan cowok paling ancur, paling jelek di sekolah. Nggak mungkin dong Sisil milih cowok itu. Jadi mau nggak mau, Sisil bakalan milih lo. Boleh tuh. Oke deh. Lu dong. Boleh tuh. Siapa orang? Nah, gue tahu. Yuk, cepetan yuk. Aduh, udah telat nih. Ayo. Eh, Sil, tapi gue malas sekolah nih. Kita pasti dicela-cela abis deh sama geng Cheers Tiger.
Gara-gara kita kalah taruhan ngerebutin Viro.
Ya mau gimana lagi, Nat? Terima aja nasib kita.
Lo balik aja lah sama Viro.
Apa? Balikan lagi sama Viro? Yang bener aja loh.
Not in this life. Pokoknya gue gak mau balikan lagi sama dia.
Oh, kan demi kita.
Pokoknya nggak mau, gue nggak mau.
Waktu itu gue jadian sama Viro juga gara-gara kalian.
Terus sekarang gue mesti balikan lagi sama dia.
Enggak, pokoknya gue gak mau.
Gue tuh udah empet banget tau sama Viro.
Udah siang nih, Papi mau kerja.
Nah, gitu dong sayang, maafin aku ya.
Lu tuh ngapain lagi sih? Kenapa sih lu tuh nggak bisa aja?
Sehari aja lo tuh gak ganggu orang yang gak berdosa.
Gak berdosa gimana?
Lihat nih, gendut culun gak tahu diri.
Bayangin, nggak tahu diri banget kan?
Aku cinta mati sama cewek gue.
Lu tuh keterlaluan banget sih.
Gak bisa apa lihat temennya tenang.
Ini malah gitu lagi.
Emang gak kenapa-napa, cuma ya gue gak suka aja sama dia.
Gak suka sih ya gak suka, tapi lu tuh gak punya hak buat nyiksa orang.
Lu juga nggak berhak buat larangin gue, ya kan?
Pasti berhak gue larangin gue.
Dan ya jujur aja.
Gue pasti nurut banget sama cewek gue.
Gue suka banget sama lo.
Gue tahu gue pernah salahin lo.
Tapi ya, gue cuma manusia biasa.
Mana ada manusia nggak pernah salah.
Gue harap lu maafin gue.
Jadilah pacar gue lagi.
Udah ganteng, tajir.
Siapa yang nolak kalau dirayu kayak gitu?
Sil, gue bakal bikin lu bahagia banget.
Gue bakal nurut sama lo.
Gue gak bakal siksa siapa pun kalau itu mau lo.
Kayak gini, apalagi hidungnya gede bengkak.
Hidung bengkak kayak gitu ditunjuk.
Jangan biarin gue kesiksa.
Gue mau jadi pacar lo, tapi dengan satu syarat.
Lo harus ngelepasin Darren dan lo gak boleh ganggu-ganggu dia lagi buat selamanya.
Semuanya sudah berakhir, Sil.
Kamu udah jadian lagi sama Firozil.
Ada lagi gunanya aku hidup, Sil.
Aku memberi kamu bunga, Sil.
Tapi kau memberi aku duri.
Aku hancur, Sti.
Selamat tinggal, Sisil.
Semoga ini yang terbaik buat kamu, Sil.
Pak, jangan bunuh gue, Pak.
Lo mau bunuh diri pohon gue?
hei jangan lagi panjangnya
hei jangan lagi panjangnya
Gue nyesel deh tadi pulang cepet.
Harusnya gue nungguin lo dulu ya.
Gue kan pengen lihat aksi nembaknya Viro lagi.
Yang kata anak-anak tuh heboh banget.
Nonton adegan Viro tuh gak penting, Nat.
Sekarang yang penting kita.
Udah berhasil ngalahin Hani lagi.
Dan semua itu berkat lo, Sil, ya nggak?
Tos dulu dong.
Lo kenapa lagi sih? Kok tetep bete?
Aduh, Viro tuh kebangetan deh.
Masa dia tuh maksa-maksa.
Gue jadian sama dia dan gue tuh harus ngorbanin Darren.
Lo berdua pada nggak tahu sih.

Enaknya jadian sama cowok yang gak kita suka.
Emang, gue gak tau gimana rasanya jadian sama cowok yang gue gak suka.
Soalnya gue kan gak pernah jadian sama cowok.

Ada cowok yang mau jadian sama gue.
Apalagi sampai berlutut di hadapan semua orang.
Demi jadi pacar gue.
Mana ada yang mau.
Maksud gue bukan gitu, Nat.
Aduh, udah deh, Sil.
Tapi lo tuh beruntung, tau gak?
Rela ngelakuin kayak gitu.
Demi dapetin pacar kayak lo.
Gak semestinya lo ngeluh melulu.
Nah, sekarang nih yang lebih penting.
Kita harus nyusun rencana.
Karena besok kita harus ngerebut kedudukan ketua.
Kan lo yang udah menang taruhan buat ngerebutin Viro.
Tapi gue gak mau jadi ketua Cheers Tiger.
Tapi gue sama Natra mau lo jadi ketua Cheers Tiger.
Iya, lo harus jadi ketua Cheers Tiger, Sil.
Demi kita berdua.
Gila men, Viro dan Sisil jadian.
Pangeran dan Putri aja.
Bener ya apa kata Natra sama Mila?
Walaupun gue gak suka sama Viro.
Tapi gue tetap harus jadian sama Viro.
Tapi jadian sama Viro.
Ya, jadi banyak yang bilang gitu.
Kalau gue kayak putri dalam dongeng.
Emang putri salju kayak gue ya?
Aku nggak rela kalau kamu jadian sama orang kayak dia.
Kamu jadian sama orang kayak dia.
Woi gendut, mau apa lo, ha?
Mau pacaran sama aku?
Sil, aku nggak rela banget kalau kamu jadian sama dia.
Sil, kamu tega banget, Sil, sama aku, Sil.
Tega kamu, Sil.
Pokoknya sampai kapan pun aku nggak bakal rela.
Kalau kamu jadian sama dia, sama Viro.
Han, dengerin dong, ada berita gawat nih.
Viro jadian lagi sama Sisil.
Jadwal latihan Cheers Tiger itu besok, bukan ntar sore.
Enak aja main ganti-ganti jadwal seenak jidat.
Gue manajer Cheers.

Sejak kapan Cheers Tiger punya manajer?

Lo berdua jangan pada mimpi.
Sejak ada ketua Cheers Tiger yang baru.
Nah, ini dia.
Mantan ketua Cheers Tiger.
Kalau sejak kemarin sore kedudukan lo tuh udah dikasih ke Sisil.
Lo jangan sembarangan ya, sampai mati.
Gue gak akan ngoper kedudukan gue sama Sisil.
Ya lo mau apa enggak, yang penting kan Sisil udah ngalahin lo.